Kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik Setia Novanto.
Hari ini menjalani pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Novanto diperkenankan menjalani pemeriksaan kesehatan.
Oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Setelah merasa kesehatannya tidak stabil.
Novanto bertolak dari gedung tahanan KPK.
Menuju rumah sakit sekitar pukul 8 pagi.
Novanto langsung masuk ke dalam mobil tahanan.
Tanpa memberikan keterangan sedikit pun.
Pemeriksaan kesehatan di luar gedung KPK ini adalah kali kedua bagi Novanto.
Sejak ditahan oleh penyidik anti rasuah pada pertengahan November yang lalu.
Sebelumnya melalui penasihat hukumnya,
Firman Wijaya, terdakwa Setia Novanto.
Mengajukan permohonan pemeriksaan kesehatan.
Permohonan itu pun dikabulkan oleh majelis hakim.
Yang dipimpin oleh Hakim Yanto pada persidangan Kamis siang kemarin.